Sang benua baru menunjukkan keabadiannya.
Pekatnya asap laksana sumber penghidupan.
Sejuta pesonanya tersimpan hingga ke dasar lautan.
Inilah Sangihe, negeri nyiur melambai di ujung utara Indonesia.
Kota kecil ini bernama Tahuna, ibu kota Kabupaten Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara.
Dari Manado, Kepulauan Sangihe bisa diakses dengan pesawat selama 50 menit.
Dengan moda transportasi kapal cepat, perjalanan dari Manado ke Sangihe bisa ditempuh dalam waktu 7 jam.
Mengarungi Laut Sangihe, melintasi Tagulandang dan Siau.
Sangihe menjadi salah satu daerah penghasil ikan terbesar di Sulawesi Utara.
Dari 130 ribu penduduk di 15 kecamatan, sekitar 6 ribu di antaranya bermata pencaharian sebagai nelayan.
Selain sektor perikanan, perkebunan juga menjadi penyumbang pendapatan daerah terbesar di Sangihe.
hampir di setiap pulau di seluruh kota di seluruh kota di seluruh kota
Kelapa tumbuh subur di wilayah paling utara Indonesia ini.
Masyarakat Sangihe telah lama memanfaatkan kelapa untuk diolah menjadi kopra.
Bahkan, kopra yang dihasilkan dari daratan Sangihe diklaim sebagai bahan baku minyak kualitas nomor satu.
Syarif Manabung adalah salah satu pengusaha kopra.
Yang masih setia menjalankan usahanya.
Warga Kelurahan Akembawi, Kecamatan Tahuna Barat ini memiliki 2 hektar lahan kebun yang ditanami 250 pohon kelapa.
Dalam setahun, panen kelapa dilakukan tiga kali.
Kelapa tua adalah yang terbaik untuk dijadikan kopra.
Kalau dijemur itu kemungkinan dia kan lebih berat.
Minyaknya kurang keluar.
Kalau di Asapa ini banyak keluar.
Kalau dijemur itu 3 hari sudah masak deh.
Kalau jemur itu minyaknya kurang keluar itu.
Kalau diasap, banyak yang keluar itu.
Karena berapa kali pengasapan itu.
Pembuat kopra banyak tersebar hampir di setiap desa di Kabupaten Kepulauan Sangihe.
Jumlahnya lebih dari 6.
Kopra menjadi sumber penghasilan mereka selama puluhan tahun.
Pada masa kejayaannya, harga per kilogram kopra bisa mencapai belasan ribu rupiah.
Namun, kini nilai jual kopra cenderung turun, yakni sekitar Rp8.500 per kilogram.
Bahkan pada 2016, harga kopra pernah jatuh di angka Rp5.000 per kilogram.
Di Kabupaten Sangihe ini.
Penyumbang PDRB terhadap pertumbuhan ekonomi masyarakat di Sangihe itu.
Dari sektor pertanian, subsektor perkebunan.
Di dalamnya yang tertinggi itu adalah kopra.
Karena kita wilayah kepulauan yang penghasil kopra.
Karena pohon kelapa yang banyak.
Nah, dari sisi harga memang kopra ini masuk di dalam produk harga di pasar bebas.
Tidak ditentukan oleh.
Nah, yang kita bisa lakukan saat ini juga sementara berproses untuk membangun komunikasi untuk pasar yang pasar ekspor.
Itu pun belum mampu juga mengangkat harga yang maksimal.
Kopra ini kok dari dulu Pak, ini kopra ini dia diatur oleh luar negeri.
Jadi terserah pasar yang ada, yang terjadi.
Sering satu hari itu sampai dua kali ada perubahan harga.
Jadi orang-orang dagang itu cuma terserah pabrik.
Pabrik beli berapa, torang mesti ikut.
Meski bisnis kopra kian redup, namun kopra masih menjadi komoditas andalan di Kepulauan Sangihe.
Tugu Malahasa di kota Tahuna ini menjadi saksi bisu kejayaan kopra di masa lampau.
Tugu ini dibangun para pedagang kopra sebagai bukti.
Kopra pernah menjadi emas di daratan Sangihe.
Jadi itu cuma khusus memang mengangkut bahan-bahan logistik.
Apabila mungkin sudah kekurangan, mereka ambil karena wilayah dari bagian Filipina.
Jadi Filipina untuk khusus masuk ke.
Sebagai kepulauan terdepan di utara Indonesia, Sangihe memiliki sejarah kemaritiman.
Pada pertengahan 2017, di kepulauan ini pernah dilakukan sebuah ekspedisi.
Untuk memetakan peninggalan budaya maritim di Sangihe.
Ada banyak yang masih bisa dilihat.
Salah satunya adalah kapal Jepang yang karam di Pelabuhan Tua.
pelabuhan tua tahuna
pengiriman tex ayo servis
Peninggalan budaya maritim berupa kapal karam ini berlokasi tak jauh dari bibir pelabuhan tua Tahuna.
Inilah shipwreck atau kapal karam milik Jepang yang tenggelam puluhan tahun silam.
Kapal ini karam di kedalaman 18 hingga 25 meter.
Kapal ini memiliki panjang 40 meter dengan tinggi 7 meter.
Besi-besi dari badan kapal sudah tertutup oleh terumbu karang.
Kalau itu yang sempat saya dapat informasi dari berbagai narasumber.
Dari orang-orang tua yang sebelumnya yang menyaksikan itu.
Jadi itu cuma khusus memang mengangkut bahan-bahan logistik.
Apabila mungkin sudah kekurangan mereka ambil karena wilayah dari bagian Filipina.
Jadi Filipina untuk khusus masuk ke Sangihe.
Jadi itu kapal itu yang dipakai untuk muat bahan-bahan logistiknya.
Belum diketahui secara pasti kapan kapal ini dibuat.
Namun untuk memetakan peninggalan budaya maritim di Sangihe.
Kapal ini dijadikan objek penelitian.
Selain kapal karam milik Jepang.
Peninggalan budaya maritim lainnya adalah jangkar tua yang diduga milik bangsa Spanyol.
Letaknya tak jauh dari bibir pantai Kelurahan Lesa, Kecamatan Tahuna Timur.
Ada dua jangkar yang tenggelam di dasar laut dengan kedalaman 8 hingga 10 meter.
Kita kembali lagi ke sana dan memastikan bahwa itu sudah selesai.
Sudah habis karena kena hantaman ombak.
Karena paku-pakunya itu dicabut, jadi diambil untuk jual besi tua oleh masyarakat.
Itu dari negara mana? Spanyol betul.
Kalau itu kita dapat ceritanya itu dari bangsa Portugis.
Karena memang awal masuk bangsa asing ke Sangir kan ada dua.
Masuknya bangsa asing pertama itu ada bangsa Portugis sama Spanyol.
Tapi mereka itu kan membawa misi agama.
Sehingga memang agak sulit dulu kalau bangsa Portugis itu diterima di Sangihe karena memang membawa misi agama.
Kepulauan Sangihe menjadi lokasi strategis bagi bangsa asing masuk ke wilayah Nusantara.
ada yang membawa misi
Misi keagamaan.
Ada pula yang sekadar mencari rempah.
Namun, melongok ke situs-situs bersejarah, Kepulauan Sangihe pernah dijajah bangsa Jepang.
Kalau dari Jepang, waktu zamannya Jepang itu.
Mereka posisi puncak Pusungnya itu jadi tempat pemantauan.
Jadi mereka memantau aktivitas, mungkin nanti ada penyerangan-penyerangan dari orang-orang kita di sini.
Maupun dari nanti ada bangsa-bangsa asing yang lain juga.
Dalam legenda, penggunaan pedang seperti itu digunakan mulai sekitar tahun 1300 akhir sebagai senjata untuk berperang.
Senjata-senjata seperti itu mulai tidak digunakan ketika akhir.
Masa penjajahan Belanda di Tanah Sangir.
Yaitu sekitar tahun-tahun 1930-an sampai awal tahun 1940-an.
Pedang-pedang atau alat-alat untuk berperang tidak lagi digunakan di Sangir.
Banyak jenis pedang yang digunakan di masa penjajahan.
Salah satunya adalah Bara.
Nah, ini adalah salah satu jenis pedang yang memang digunakan zaman dulu untuk berperang.
Ini namanya bara begitu.
Memang dulu ukurannya seperti ini atau lebih besar lagi?
Lebih panjang, 65 sampai 75.
Sampai 75 cm begitu.
Ini digunakan untuk berperang.
Siapa saja yang menggunakan pada zaman dulu?
Untuk jenis barak ini hanya digunakan oleh raja dan para bangsawan.
Siapa saja yang menggunakannya?
Biasanya paling serendah-rendahnya panglima perang.
Di bawah panglima perang menggunakan alat-alat yang jenis lain.
Ini bentuknya cukup unik begitu karena ada gerigi di sini.
Ini melambangkan apa ini?
Ini adalah jenis yang disebut Mohongwala.
Dengan keyakinan bahwa ada unsur mistisme dari kekuatan buaya melekat pada alat ini untuk digunakan dalam peperangan.
Tadi dikatakan bahwa yang menggunakan pedang ini hanya orang-orang tertentu saja begitu.
Ini artinya memang orang biasa pada saat itu tidak diperbolehkan menggunakan ini atau seperti apa?
Memang tidak diperbolehkan karena memang ada alat khusus yang digunakan oleh kalangan-kalangan bawah.
Karena di Sangir ini terdapat kurang lebih 39 jenis.
Alat senjata tradisional untuk kepentingan perang.
Jadi ada alat-alat lain yang digunakan untuk di kalangan di bawah dari bangsawan.
Yang kalau di Jawa disebut keris, kalelo itu keris kalau di Sangir.
Bara ini pun terdiri dari beberapa jenis begitu. Ada apa saja?
Dalam tradisi Sangir, bara terdiri dari 4 jenis.
Bara mohonguwala berbentuk mulut buaya.
Barak Sungai Ngurang berbentuk capit udang.
barak mohong wala berbentuk capit udang
Hongu manuk berbentuk jenger ayam.
Kemudian ada barak umum.
Barak umum digunakan di kalangan setara dengan prajurit.
Pedang kini tak lagi digunakan untuk berperang.
Namun, tangan-tangan terampil pembuatnya masih memproduksi pedang sebagai sumber mata pencaharian. Itu dikatakan.
Kepulauan Sangihe tengah membangun sektor pariwisata.
Meski menyuguhkan keindahan pulau-pulau yang eksotis, infrastruktur pariwisata Kabupaten Kepulauan Sangihe tergolong masih minim.
Katakanlah kita penerbangan dari Manado ke Sangihe memang sudah setiap hari, tetapi baru sekali terbang aja.
Dan mungkin itu yang bisa menjadi kendala sehingga kunjungan ini masih.
Masih agak, boleh dikatakan masih perlu dikembangkan lah.
Sejumlah lokasi penyelaman menjadi magnet bagi wisatawan di Kepulauan Sangihe.
Salah satunya Banua Wuhu, sebuah gunung api bawah laut di Mahengetang, Kecamatan Tatoareng.
Nah, kita sudah berada tepat di puncak gunung api bawah lautnya begitu.
Nah, kedalaman puncaknya sendiri berapa meter?
Biasa kedalaman untuk puncak, dia kalau pasang surut terendah biasa hanya seukuran sampai dada orang dewasa ya.
Jadi semeter lebih lah, semeter setengah itu minimal.
Jadi puncaknya itu rata. Jadi dia nggak bentuk kayak kerucut, tapi dia rata.
Bentuknya juga begitu.
Kemudian untuk gelembung.
Gelembung biasa hanya terfokus di suatu titik di paling ujung.
Nah, situ gelembung-gelembung.
Kemudian karena di situ ada macam kayak batu-batu yang padat itu, tapi nggak ada karang situ.
Kemudian jarak dari titik gelembung sampai 50 cm baru ada karang-karang.
Dan suhu air di dalamnya mendekati dengan gunung api di bawah laut ini berapa derajat sekitar?
Dia perkirakan ada sekitar 20.
Oke, kita coba melihat gunung api bawah laut di Kepulauan Sangihe.
Oke, clear. Ya, pelan-pelan.
Menyelami keindahan Banua Wuhu, dimulai dari puncaknya, menjadi pengalaman tersendiri bagi para penyelam.
Bebatuan vulkanik di bawah laut menyambut kedatangan saya.
Mencapai kedalaman sekitar 5 meter, gelembung air yang keluar dari sela bebatuan mulai terlihat.
Suhu air di sekitarnya mencapai 30 derajat Celcius.
Itu dikatakan saat tahun 1965 itu ya pernah sampai airnya merah, itu sampai panas, ikan pun ada yang mati situ, ya, di sekitar-sekitar situ.
Yang juga tahun 82 juga begitu.
Sehingga dulu ada yang masyarakat Kampung Mahitang itu pindah ke Kahakitang, ada juga ke Siau.
Itu diakibatkan lantaran panasnya itu.
Ada yang masyarakat pindah itu.
Belum dapat diketahui secara pasti berapa kedalaman dasar gunung ini.
Namun Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi pernah mencatat pada tahun
Banua Wuhu terlihat setinggi
Meter dari permukaan air laut.
Jadi memang ada cerita dari orang tua, memang pernah terjadi.
Itu tidak bisa dipastikan kapan tahunnya, tapi memang pernah terjadi letusan.
Sehingga memang dari adat budaya kita sendiri, kita punya kepercayaan-kepercayaan kesukuan pada waktu itu memang sudah sejak lama.
Tapi itu dikatakan dulu Banua Wuhu.
Karena dia bertumbuh.
Pada tahun 1919, ketinggiannya berubah menjadi 12 meter.
Kemudian pada Mei 1935, gunung ini tak terlihat lagi di atas permukaan air laut.
Meski tergolong gunung berapi aktif.
Banua Wuhu menjadi habitat biota laut.
Beragam jenis ikan hidup di sekitar bebatuan.
Selaras dengan namanya, Banua Wuhu, yang berarti benua atau dunia baru.
Pada saat saya pertama kali menyelam, saya begitu kesulitan untuk dapat masuk ke dalam air.
Ini dikarenakan memang arus permukaan cukup besar.
Dan rata-rata penyelam yang pernah menyelam di lokasi ini mengatakan bahwa
Ketika akan menyelam, memang arus pelan.
Ini hanya terjadi beberapa jam saja dalam sehari.
Nah, sebenarnya waktu yang tepat untuk bisa menyelam dan menikmati keindahan gunung api bawah laut di sini.
Ya. Jadi pada saat kita melakukan penyelaman di Mahengetang di Banua Wuhu.
Jadi sebenarnya kita harus melakukan penyelaman pada air pasang.
Jadi waktu pagi itu udah melakukan penyelaman.
Kita udah melakukan penyelaman pada siang hari.
Karena air udah mulai turun.
Jadi arus itu Ada perpindahan arus begitu.
Namun yang paling menarik adalah kita masih bisa melihat gelembung yang keluar dari dasar dari bebatuan.
Sela-sela bebatuan begitu. Ini.
Menandakan bahwa gunung ini masih aktif beraktivitas sebagai gunung api begitu.
Jadi yang lebih uniknya kan gelembung keluar ini hanya ada posisi-posisi tertentu.
Misalnya kan tadi pada bebatuan yang hard coral.
Jadi kalau di gelembung yang di karang nggak ada gelembung.
Jadi itu yang bikin unik.
Makanya penyelam biasanya banyak menyelam di underwater volcanoes ini.
Dari 105 pulau yang masuk ke wilayah Kabupaten Kepulauan Sangihe.
Hanya 26 pulau yang berpenghuni.
Pulau-pulau kecil tak berpenghuni di antaranya menyimpan potensi wisata yang besar.
Di antaranya Pulau Mendaku dan Dakupang ini.
Hamparan pasir putih di perairan dangkal pulau ini menjadi daya tarik wisatawan.
Pulau Dakupang dan Pulau Mendaku.
Terletak di sebelah barat daya Pulau Sangihe Besar.
Di kedalaman 5 meter, terumbu karang tumbuh subur.
Menyelam lebih dalam lagi, gerombolan ikan lolosi menghiasi taman laut ini.
Keindahan bawah laut menjadi magnet wisata.
Di Kepulauan Sangihe.
Pesonanya mampu memikat siapa pun yang menjejakkan kaki di Jazirah Utara Pulau Sulawesi ini.
jika anda ingin memiliki pengalaman terbaik dari musim panas
silakan melakukan pembelajaran di kepulauan singa
di kepulauan singa terdapat banyak tempat yang bisa anda temukan
jika anda ingin memiliki tempat yang lebih baik

silakan berhubung dengan kami di kepulauan singa